Sebelumnya Presiden Jokowi berpesan agar masyarakat tidak mudah diadu domba karena pilihan politik, apalagi menyangkut sentimen SARA.
Sementara itu analis politik masih menilai isu SARA akan tetap dipakai untuk pola pemenangan di pilkada bahkan di pilpres mendatang.
Keprihatinan ini disampaikan Presiden Jokowi saat membagikan sertifikat tanah di Pontianak, Kalimantan Barat.
Presiden berpesan agar masyarakat tidak mudah diadu dan dipanas-panasi terkait masalah SARA yang bisa menimbulkan perpecahan.
Presiden mengingatkan bahaya SARA jika dipakai dalam politik bisa berujung pada konflik horizontal.
kita demokrasi pilihan politik beda beda apa apa tapi jangan kita menjadi tidak rukun menjadi tidak bersaudara lagi
Sementara itu, analis politik Yunarto Wijaya berpendapat isu SARA tetap akan dimainkan pada Pilkada serentak 2018 bahkan hingga pemilu presiden 2019.
Isu SARA menurutnya bahkan sudah berlangsung sejak pemilu Presiden 2014 dan dimainkan oleh sekelompok orang yang menjadi peternak politik yang merasa itu efektif untuk memenangkan jagoannya.
Saya bisa simpulkan bahwa isu ini akan digunakan oleh sekelompok orang, tetapi efektivitasnya saya tidak meyakini akan meledak seperti apa yang akan terjadi pada Pilkada DKI kemarin.
Dan apakah itu akan kemudian berlanjut sampai 2019? Menurut saya polanya akan sama sampai Pilpres nanti, pola yang dimainkan di 2014, 2017 akan coba dimainkan.